Elsa.
Kami hanya ingin mengingatkan.
Kalau kredit rumah.
Belum dibayar, Bu, 2 bulan.
Iya, betul sekali, Pak.
Kebetulan saat ini.
Keadaan keuangan kami memang sedang lagi ada masalah.
Tapi pasti kami akan bayar, Pak.
Kalau sampai 3 bulan ibu tidak membayar,
Rumah itu akan kami lelang, Bu.
Papa pakai kena stroke segala sih?
Ibu lagi ada di Jakarta.
Oke baik, iya saya bisa ketemu.
Sampai nanti ya, Bu.
Bu Sarah, saya mau nanya.
Ibu Sarah tahu.
Kan kalau sekarang Nino sama Elsa lagi deket?
Elsa memang banyak cerita.
Dan kalau saya lihat.
Nino sepertinya membuka hatinya untuk Elsa ya.
Dan saya lihat juga.
Sekarang Elsa tuh.
Banyak kasih perhatian ya ke Nino.
Mereka kelihatan deket.
Saya seneng loh liatnya.
Kalau menurut saya.
Daripada kita biarkan mereka berlama-lama.
Gimana kalau kita nikahkan saja mereka berdua?
Wah, saya setuju sekali loh, Jeng.
Lebih cepat lebih baik.
Dan apa pun itu untuk kebahagiaan Nino pasti saya dukung.
Yang bener aja kamu, Ma.
Mantan suami, Pa.
Perceraian mereka tidak.
Ma, perceraian mereka itu sepihak.
Ya, karena Andin tidak datang.
Ke sidang perceraian.
Sekarang gimana Andin bisa datang ke sidang perceraian?
Jelas-jelas di penjara kok.
Saat ini mereka sudah resmi bercerai.
Aku tidak setuju. Ini terlalu kejam buat Andin, Ma.
Kamu tidak pernah menyebutkan pernikahannya Nino sama Andin itu terlalu kejam untuk Elsa.
Kamu justru meminta mereka tetap menikah.
Dan memaksa aku untuk mengalah.
Sekarang Mama minta saatnya kamu untuk mengalah.
Kamu selama ini sudah bersikap.
Masa tahanan, jadi hari ini kamu bisa bebas.
Ini barang kamu. Semoga kamu bisa berbaur.